Ini gimana sih, Tat?
Pengajiannya di kebun lagi kayak zaman dulu.
Ya. Kegiatan berkebun ini adalah merupakan bagian dari pengkajian alam.
Iya, ini Fihim.
Terus kegiatannya sama juga kayak dulu?
Kamu harus menteliti setiap helai daun.
Setelah itu kamu harus bersihkan dari hama.
Ini ke mana lagi nyari mereka ya?
Kenapa mereka nggak ada di GPS ya?
Eh, kamu.
Yang waktu itu saya boncengin.
Tapi perasaan agak beda ya.
Kamu teh pernah boncengan sama si Janggo?
Gimana? Gini, gini, gini ceritanya.
Jadi waktu itu tuh gue pengen beli pembalut sama kebutuhan gue lainnya.
Terus gue minta anterin dia ke mall.
Eh, malah dianterin ke minimarket.
Jadi kalian udah saling kenal dong?
Aduh, udah pasti udah saling kenal.
Jadi perkenalannya itu sangat berkesan.
Udah kayak film-film India gitu.
Masa dilupain ayang ganteng begini ate.
Kita ini mau permisi soalnya mau bagiin brosur ya.
Brosur? Aduh, coba lihat. Ah, boleh ikutan dong.
Berarti Aa boleh ikut dong.
Gak boleh, pengajian muslimat itu khusus wanita.
Aduh, si Neng.
Jangan salah pengertian.
Akan bantuin, cuma ingin nyebarin brosur ini nih ke warga.
Jadi akan cepat tersebar begitu ke warga semua.
Kalau Aa Janggo ini mau ngebantu kita menyebarin brosur.
Duluan ya.
Yuk, yuk duluan ya.
Brosurnya udah mulai disebar.
Brosur apa tuh?
Itu santriwati udah pada mulai nyebarin brosur.
Yang soal pengajian muslimat warga.
Oh, itu kan pengajian khusus santri putri.
Nah, kalau santri putra ini kita punya pengkajian tersendiri.
Kita akan melakukan pengkajian alam.
Maksudnya pengkajian alam gimana?
Terima kasih ya bapak-bapak udah membantu.
Ya, kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Di jalan ya.
Terima kasih ya mas-mas semuanya.
Semoga Allah membalas kebaikan hati kalian.
Teteh, kalau boleh nanya ini.
Ustadz Sapi'inya nggak dikasih kabar?
Oh, itu usnya itu adalah Usep, bukan Ustadz.
Nama bapak mertua saya itu Usep Safi'i.
Beliau udah meninggal 2 tahun yang lalu.
Kasian bapak mertua saya.
Dan beliau belum pernah menikmati kiriman doa dari anaknya.
Begitu juga dengan Bang Rio.
Karena kami belum memiliki anak.
Salah satu pahala yang mengalir.
Itu adalah doa anak yang soleh.
Insya Allah ada hikmahnya, Bu.
Masih terus nih tadi sini.
Pengajiannya di kebun lagi kayak zaman dulu.
Kegiatan berkebun ini adalah merupakan bagian dari pengkajian alam.
Fihim. Terus kegiatannya sama juga kayak dulu.
Kamu harus menteliti setiap helai daun.
Setelah itu kamu harus bersihkan dari hama.
Sementara kamu menteliti dan membersihkan dari hama.
Di dalam hati kamu, kamu dawamkan.
Berzikir kepada Allah.
Dan bersolawat kepada Rasulullah.
Dulu ane teliti daun-daun sayur-sayuran satu persatu.
Sampai tangan aneh sampai keribu.
Semakin keribu tangan kamu.
Atau semakin besar juga pahalanya.
Saya mah benar-benar ngerasa ketampar, eh.
Sama kejadian tadi itu.
Tuh omongan ibu-ibu tadi.
Mirip banget sama omongan emak.
Kudu denger omongan emak, cuy.
Berarti urang teh kudu jadi.
Orang soleh beneran, Lur.
Bahwasanya kita kudu nyelesain amanah ini.
Dulu orang masih ingat gak kata-kata Ustadz Sepuh?
Salah satu ciri.
Orang yang munafik.
Adalah orang-orang yang kagak pernah amanah.
Kalau kita jadi orang munafik.
Maka kita bukan termasuk golongan orang soleh.
Nah, lo tahu sendiri kan.
Kalau orang kagak soleh.
Makin lama makin serem bahasannya.
Sekarang kita cari tas dulu.
Habis itu baru ke Ustadz Syafi'i.
Usap-usap lu sampai kinclong.
Batu akik. Assalamualaikum. Elah, El.
Pesantren nih.
Lo ke sini.
Kan kayak waktu.
lagian masa pueblosan untuk apa sih ambil your laparang xd
Ketangkep gara-gara.
Ada anak songong.
Ngajakin gua trek-trekan.